Minta maaf yang sebesar-besarnya gitu, Umi.
Ya kenapa nggak?
Yang minta maaf sama keluarganya Haji Sulam.
Kan lebih baik.
Bukannya kita nggak mau atau nggak berani ya, Mia.
Kalau sampai permintaan maaf kita nggak diterima.
Sama keluarganya Haji Sulam.
Makanya ayo datang kemari.
Tolong Umi bantu kita.
Sampein permintaan maafan kita ke keluarga mereka, ya Mi ya.
Insya Allah nanti ayah akan sampaikan.
Amanat dari Mpok Neneng sama Mpok Eti.
Kebetulan nanti ayah akan.
Ke rumahnya Haji Sulam.
Minta maafin ke Haji Sulam.
Terus sekalian Mi, jangan sampai mereka nuntut kita.
Wah, kalau masalah itu.
Kagak bisa jawab.
Itu kan haknya dari Haji Sulam.
Mereka itu takut dilaknat Allah.
Jadi kita mah nggak usah menghukum dia.
Nanti juga Allah bakal menghukum mereka berdua.
Ya kalau pendapat emak sih.
Apalagi ini di bulan puasa ya.
Kita mesti mau memaafkan orang yang bersalah.
Kalau lu kagak mau maafin dia.
Lu tuh dosanya juga dapet.
Mau kok memaafkan.
Apalagi kita manusia biasa.
Harus memaafkan dia.
Ya Allah, berat banget.
Keputusan yang hamba harus ambil nih.
Ini orang berdua emang udah bersalah.
Bikin keluarga saya dikucilin.
Sama semua warga.
Tapi pan ini bulan puasa.
Saya kagak boleh terima tobat.
Orang yang udah sungguh sungguh.
Mendingan lu temenin Mali tuh.
Nemenin anaknya di rumah sakit.
Terus hukuman buat kita berdua bagaimana, Pak Haji?
Udah gak usah dipikirin dulu.
Gue gak mau ngambil keputusan yang gegabah.
Ntar banyak yang dirugiin lagi.
Gak bakalan berakhir.
Menderita dia seumur hidup.
Si Mali sama Tarmiji sudah mengakui kesalahannya di depan si Sulam.
Kalau dia yang nabrak si Rawun.
Kurang ajar bener tuh si Tarmiji sama si Mali.
Beraninya tuh dia ngelemparin kotoran ke muka kita.
Nah, itu dia, Mi.
Kerjaan kita selama ini bakal hancur dan berantakan.
Ya iyalah.
Imbasnya tuh kepada keluarga Sulam jadi naik daun.
Emang bener-bener kurang ajar si Mali sama Tarmiji.
Lu brengsek bener sih sama gue.
Abah sama Umi udah siap belum?
Emangnya mau ke mana sih?
Abah sama Umi kan hari ini ada pengobatan.
Gimana nih Abah, Umi?
Udah siap belum?
Abah lu.
terserah abah aja

pasok apaan sih di sini
Ya, saya tungguin.
Gimana nih, Bang? Duh, pusing banget ya gue deh, Bang. Astagfirullahaladzim, perut gue. Lu tuh ngapain sih di sini? Pindah, pindah. Aja lu udah ngalah sama gue, kan bini tua.
Sih mulut kayak apa kebetulan gitu pindah.

lerang hijau lo ma
Bang.
Kalau sampai keluarga Sulam datang kemari.
Terus minta ganti duit yang 10 juta itu gimana?
Duitnya udah habis bukan?
Gue kagak kecepatan nunjuknya.
Jadi menurut lo,
Isi perut lo tuh hari-hari dari mana ya?
Dari mana bolehnya?
Gak tau diri lo.
Usul duitnya.
Yang tahu kan.
Emang susah ya manusia mau menang sendiri.
Mau enaknya doang lo.
Diam, diam, diam.
Bikin pusing aja.
Pale gua nambah pusing, tau gak?
Lagian lu tuh gegabah banget sih, Bang.
Jadi orang tuh gegabah banget.
Sampai kayak gini kejadiannya.
Terus bagaimana, Bang?
Kalau sampai lu ditangkap polisi.
Terus kita kebawa juga.
Di penjara juga gimana coba, Bah?
Dengar, dengar, dengar. Gue
Terus terang lebih demen.
Kalau seandainya kita semua ditangkap masuk penjara itu.
eh beliang aja
Kalau kita masuk penjara.
Dapat makan 3 kali sehari.
Gua kagak sibuk nyari duit lagi.
Subhanallah.
Tuhan, astagfirullahaladzim, gue dikasih laki kayak apaan sih?
Kayak begini gak punya perasaan.
Perasaan lu di mana sih jadi
Bang, bilang aja kalau abang malas cari duit.
Buat ngempanin kita semua, Bang.
Nah, itu lu tahu.

Buah lagi.

Kenapa?
Dari dulu lu ngudak-ngudak gua mulu.
nanti nanti masih rame
Iya.
Gue di sini juga sama lo.
Mau kali sama dia PH susah kayak begini.
Susah, laki-laki gak ada tanggung jawab, gak punya perasaan.
Sekeluarga mau dipenjara malah dia demen.
Kita mesti bertindak.
Kalau kagak, Lebaran nih kita ada di penjara noh.
ya gue udah pake gimana
Ganti duit 10 juta punya Sulam.
Juga sih ya.
Gue punya akal.
Gue punya akal.
Gimana caranya supaya kita kagak sampai di penjara semuanya.
Ih, apaan tuh?
Lo jangan ngigo deh.
Maria mana ada duit 10 juta.
Apalagi lakinya kagak ada tuh Ustadz Jakaria.
Yang mau pinjem duit Umi Maryam 10 juta tuh siapa?
Udah jangan belagu deh lo.
Mau ikut apa kagak?
Eh, tapi iya juga dah.
Jualan kue ini jadi berkah buat kita.
Lumayan buat bakal lebaran.
Pak.
Masuk? Oh, boleh, boleh. Masuk, masuk.
Umi deket kan sama keluarganya Haji Sulam?
Kebetulan banget nih, Mi.
Kita mau minta tolong banget sama Umi.
Tolong sampein permintaan maaf keluarga kita ke Haji Sulam.
Minta maaf untuk apa ya?
Ini Mi, soal anak aye itu Mi yang ditabrak sama Haji Sulam Mi.
Kan ternyata bukan Haji Sulam yang nabraknya, Mi.
Ya Umi, soalnya kita udah telanjur nuduh keluarga Haji Sulam.
Maksudnya minta maaf yang sebesar-besarnya gitu, Umi.
Ya kenapa nggak empok-empok aja yang minta maaf sama keluarganya Haji Sulam?
Kan lebih baik.
Bukannya kita nggak mau atau nggak berani ya, Mia.
Tapi jelas-jelas kita takut nih kalau sampai permintaan maaf kita nggak diterima.
Sama keluarganya Haji Sulam.
Tolong Umi bantu kita sampaikan permintaan maafan kita ke keluarga mereka. Ya, Umi.
Kebetulan nanti ayah akan ke rumahnya Haji Sulam.
Amin, Mi, ayah lega banget. Bener.
Umi tolongin minta maafin ke Haji Sulam.
Terus sekalian Mi, jangan sampai mereka nuntut kita.
Karena kan itu kan haknya dari Haji Sulam.
Soalnya gini Umi, Umi doang yang bisa bantuin kita.
Terus kalau suami kita di penjara, kita mau dikasih makan apa, Umi?
Iya, Mi. Terus kehidupan kita gimana? Anak-anak gimana?
Umi kan tahu mana ayah lagi hamil tua kayak gini, Mi.
Insya Allah nanti ayah akan bantu.
Yang penting sekarang kelompok berdoa aja.
Ini cobaan dari Allah Subhanahu.
Sampai jumpa.